Ya, Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa mencabut aturan pelarangan keturunan Partai Komunis Indonesia menjadi atau mendaftar menjadi prajurit TNI.
Dan kita akan mengelaborasikan pernyataan Panglima TNI Jenderal Andika lebih lanjut.
Saya langsung sapa Hairul Fahmi, Direktur Eksekutif ISESS atau Institute for Security and Strategic Studies.
Pak Hairul, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Hairul, saya harus tahu catatan ISESS atau tanggapan ISESS dengan pernyataan Panglima TNI yang nampaknya baru kali ini ya.
Secara eksplisit begitu, gamblang mengizinkan keturunan PKI mendaftar menjadi prajurit TNI.
Ya, sejak reformasi terutama ya, concern kita kan sangat besar terhadap isu hak asasi manusia. Ya.
Memang benar bahwa kita, apa namanya, negara ini punya keputusan politik ya yang melarang PKI ya dan organisasi-organisasi.
Tapi tentu saja itu kan tidak bisa di.
Kemudian membatasi hak hak warga negara secara membabi buta.
Apalagi kita juga tidak mengenal dosa warisan, tidak mengenal hukuman tanggung renteng.
Nah, apa yang disampaikan oleh Pak Andika ya ini.
Walaupun selama ini eksplisit tidak ada ya.
Yang melarang apa namanya keturunan ya, anak cucu dari.
Kader dan simpatisan organisasi terlarang ini untuk mendaftar sebagai tentara.
Fakta yang kita dapatkan di lapangan juga memang banyak ya.
Keturunan dari mereka yang kemudian ternyata.
Boleh mendaftar namun gagal begitu ya? Dibatasi aksesnya untuk
Terlibat dalam aktivitas-aktivitas yang sifatnya.
Ikut serta dalam upaya pembelaan negara.
Padahal amanat konstitusi jelas ya menyatakan bahwa.
Seluruh warga negara berhak dan wajib.
Dalam usaha pembelaan negara.
Nah, ini kan yang menjadi dasar.
Sehingga apa yang disampaikan oleh Pak Andika ini.
Kemudian kita harap bisa mengakhiri segala macam spekulasi.
Tafsir ya terkait dengan rekrutmen dan seleksi.
Prajurit TNI di masa depan.
Saya harap tidak ada lagi ya.
Situasi di mana para.
Para peserta seleksi gitu ya.
Organisasi terlarang seperti PKI ini misalnya.
Statusnya sebagai keturunan.
Bukan karena apa namanya hal-hal lain yang.
Terkait dengan kompetensi.
Kita dengar juga pernyataan dari Panglima.
Nomor 25 yang mengatur tentang PKI.
Tentang pelarangan penyebaran ideologi komunisme.
Dan segala macamnya disinggung juga tadi oleh Panglima.
Apakah ini akan memicu kemudian perombakan aturan?
Yang dianggap punya sisi diskriminatif.
Ya mestinya begitu ya, karena.
Tadi kan yang dilarang ya.
Ini kan juga memang masih.
Menjadi perdebatan secara politik gitu ya.
Tapi yang sejauh ini kan yang dilarang memang.
Adalah penyebaran pahamnya dan apa namanya.
Kita bagaimana kita mempelajari.
Paham-paham yang dilarang ini.
Yang apa namanya, yang nggak boleh kan begitu.
Tapi kalau keturunan kan nggak ada gitu ya.
Dan kalau terkait dengan apa namanya.
Paham ini ya saya kira yang.
Yang lebih khawatirkan justru yang sudah.
Sudah menjadi prajurit kemudian terpapar gitu.
Bukan yang di.
Bukan yang baru masuk karena.
Pendidikan TNI ini kan nggak main-main ya.
Ada proses indoktrinasi di situ.
Apa pun latar belakangnya.
Dari apa namanya, dari keluarga mana pun dia berasal.
Ketika dia menjadi prajurit TNI nantinya dia harus.
Tunduk pada dua hal ya.
Sumpah Prajurit dan Sapta Marga gitu.
Sehingga ya justru yang kita harus tetap waspada itu adalah.
Bagaimana melindungi para prajurit yang sudah.
Sudah bertugas ya.
Di seluruh penjuru tanah air kita ini.
Kita apa namanya bisa terbebas.
Apa, terjauh dari.
Kayak apa namanya dari paparan.
Dinyatakan terlarang gitu.
Pak Hairul, tapi.
Kalau tidak ada produk hukum yang menyatakan.
Keturunan PKI tidak boleh bergabung dalam instansi pemerintah.
Artinya selama ini kalau Gus Dur waktu itu tidak ngomong,
Mencabut aturan ataupun.
Tidak secara eksplisit ngomong hal ini.
Artinya selama ini pemerintah dan juga TNI.
Termasuk TNI begitu?
Masih salah tafsir atas TAP MPRS ini?
Salah tafsir ini.
Melampaui aturan berarti yang terjadi selama ini.
Tidak, apa namanya, tidak.
Mungkin tidak sedetail itu melihat bahwa.
Ini ternyata tidak ada aturan yang.
Secara eksplisit menyebutkan seperti itu.
Tapi ternyata praktek.
Di lapangan dalam.
Dalam konteks rekrutmen dan seleksi tadi.
Yang berjalan selama ini faktanya adalah. Sudah terbiasa.
Banyak sekali kita lihat.
Kita dengar juga.
Menjadi prajurit ini kemudian.
Ternyata mereka ditolak karena.
Kondisi seperti itu.
Ini yang terjadi.
Saya kira saya harus apresiasi ya.
Oleh Pak Andika ya.
Menyampaikan hal ini, dan ini kemudian.
Kan saya kira sangat progresif gitu ya.
Baik bagi internal maupun bagi eksternal.
Orang warga negara menjadi prajurit TNI.
Hanya karena dia keturunan dari.
Kader dan simpatisan organisasi.
Terlarang, saya kira itu salah.
Ya, kita ingat betul sepertinya.
Menjadi pembiaran begitu ya, walaupun tidak ada detail.
Yang mengatur soal keturunan ini, tapi.
Kita tahu beberapa orang yang mungkin KTP-nya agak berbeda.
Ada apa namanya?
Ada pembatasan gitu.
Dibolehkan untuk mendaftar tapi di.
Seolah olah digagalkan begitu karena KTP-nya mungkin.
Ada tanda bahwa mereka adalah
Keturunan dari PKI. Tapi kalau
Kelompok kelompok yang memiliki ideologi seperti ini.
Sejauh ini bagaimana?
ISIS melihat sinyal ini? Apakah memang
Sudah apa tidak.
Terlihat tidak ada perkembangan, meredam begitu.
Sampai memang pada akhirnya.
Dari Panglima Jenderal.
Ya kita harus tetap harus waspada ya.
Bagaimanapun kalau ini memang sudah.
Dinyatakan dilarang, ini kita kan.
Tentu harus dipatuhi.
Dan dilaksanakan kan gitu kalau.
Yang dilarang nih.
Tapi masalahnya kan kita nggak bukan berarti.
Terus kemudian kita menjadi harus.
Khawatir, harus takut. Yang
Yang perlu adalah kita.
Selalu waspada itu yang benar. Nah, kalau waspada.
Berarti kan bukan terus kita kemudian.
Berprasangka bahwa semua.
Apa namanya, punya kaitan secara.
Atau berada di lingkungan.
Lingkungan keluarga katanya yang.
Organisasi terlarang atau ideologi ideologi.
Terlarang ini kemudian.
Pasti tertular atau pasti juga.
Terpengaruh begitu ya.
Saya kira kan enggak. Kan gitu.
Dan tadi apa namanya kita.
Nggak boleh meragukan kemampuan.
TNI dalam melakukan ini ya.
Apa namanya, penempatan.
Pada calon prajuritnya.
Supaya mereka pada akhirnya akan.
Patuh sepenuhnya pada.
Sapta Marga dan Supraba.
Tapi tadi sempat menyinggung.
Bahwa Pak Hairul mengapresiasi.
Apa yang dilakukan oleh.
Melihat kemampuan Panglima TNI.
Termasuk mengantisipasi ancaman yang mungkin.
Muncul ke depannya, apakah ini mungkin masih bisa
Terjadi jika nanti Panglima akan berganti?
Aturan ini mungkin akan berubah atau tidak?
Iya, saya kira aturan kan tidak sesuai selera.
Artinya kan juga di.
Dipertimbangkan secara matang.
Ya, dirumuskan melalui.
Apa yang disampaikan Pak Andika ini kan kalau yang
Tampak di layar ini kan apa namanya itu kan hanya.
Sekelumit dari apa namanya proses.
Yang terjadi di lingkungan.
Setidaknya di Mabes TNI terkait.
Soal rekrutmen dan seleksi dan memang kan.
Kalau kita lihat bahwa apa namanya?
Dalam rekrutmen dan seleksi prajurit ini kan.
Bukan hanya terkait dengan apa.
Keturunan ya, keturunan.
Organisasi terlarang, tapi.
Juga terkait dengan.
Apa namanya, upaya menghapus atau
Proses rekrutmen sendiri, misalnya menghapus.
Karena kemampuan renang itu sendiri juga bisa dilatihkan.
Ketika mereka mengikuti.
Pendidikan. Ya, kemudian.
Tes potensi akademik.
Tes kompetensi akademik ini kan juga apa namanya.
Mestinya tidak bisa.
Menggugurkan apa namanya.
Dari para warganya sudah.
Yang itu ditampakkan dengan hasil.
Di rapot, nilainya di ijazah yang itu.
Hasil proses belajar bertahun-tahun kan.
Hanya terus kemudian kalau kita apa namanya.
Mereka gagal hanya karena.
Potensi akademik hari itu. Ini kan.
Juga kurang fair. Nah, ini hal-hal seperti ini kan.
Saya kira tidak dirumuskan.
Hanya dalam waktu.
Apa namanya, beberapa menit atau.
Dalam waktu singkat gitu ya.
Ini pasti ada kajiannya.
Oke, dengan proses yang
Cukup panjang, kemudian.
Kita juga tahu semua orang harusnya punya.
Kedudukan yang sama begitu di mata hukum.
Dengan lampu hijau terhadap masyarakat.
Yang sebelumnya mungkin dikelompokkan.
Dalam tanda kutip sebagai keturunan PKI.
Konfirmasi mungkin pandangan dari.
Pak Hairul, melihat hal ini,
Apakah ini juga menjadi agenda Presiden dalam
Memuluskan karir politiknya?
Agenda presiden ya.
Agenda presiden ini agenda kita semua ya. Kita.
Agenda nasional kita.
Sebenarnya sejak reformasi kita berharap.
Tidak ada lagi.
Hal-hal yang diskriminatif seperti
Bukan hanya terhadap PKI sebenarnya ya.
Kalau kita ingat 3 tahun yang lalu.
Ada kasus Taruna Enzo.
Diminta untuk apa namanya dikeluarkan dari.
Pendidikannya di Akademi Militer.
Gambar Enzo ini sedang.
Membawa bendera yang terkait.
Dengan salah satu organisasi terlarang kan.
Terpapar radikalisme sehingga dia.
Diminta untuk dikeluarkan.
Tapi kan pada waktu itu TNI juga.
Melindungi hak Enzo dengan.
Enzo mengikuti pendidikan dan.
Sampai sekarang dia masih.
Apa namanya, mengikuti pendidikan dengan baik.
Sekarang hari ini kita apa hari-hari ini.
Kita juga melihat bahwa ada.
Satu lagi terobosan.
Begitu ya juga, kemudian tidak boleh lagi.
Dilarang untuk jadi tentara.
Artinya lengkap sudah gitu ya, fair gitu ya.
Sekarang ini boleh dan bisa jadi.
Pak Hairul, tapi kita ingat dulu Gus Dur.
Apa namanya, pernyataan yang sama begitu.
Ingin mencabut aturan dari TAP MPRS.
Kemudian banyak mendapatkan tentangan.
Apakah dengan pernyataan yang disampaikan
Oleh Panglima TNI juga.
Akan mungkin akan ada serangan.
Atau akan ada banyak tentangan?
Dari pihak-pihak lain.
Kebijakan sebaik apa pun.
Pasti ada pro kontra ya.
Kalau bagi TNI.
Karena ini yang bicara Panglima TNI ya.
Sepanjang tidak ada.
Koreksi dari yang lebih atas.
Panglima tertinggi TNI atau presiden gitu ya.
Saya kira ini pasti akan dipatuhi.
Dan dilaksanakan dengan baik oleh jajarannya.
Kalau untuk eksternal ya.
Keputusan baik ini.
Bisa dijalankan, diimplementasikan.
Dengan baik di.
Implementasinya saya kira.
Nggak akan ada masalah ya.
Ini juga baik ya.
Beberapa hal yang.
Syarat rekrutmen dan seleksi ini.
Menjadi apa namanya?
Upaya memperbaiki praktik-praktik.
Hal-hal yang bersifat yang selama ini.
Seringkali kita dengar bersifat manipulatif dan.
Selesaikan juga dengan apa namanya.
Kebijakan-kebijakan baru ini.
Ya, manipulatif itu maksudnya ada pemalsuan dokumen.
Misalnya yang kita dengar gitu.
Walaupun baru rumor kan tetap harus diantisipasi.
Dan ini kebijakan yang baik.
Oke, oke, artinya.
Semoga menjadi atau memang.
Momentum ini begitu ya bisa.
Catatan mungkin di Indonesia.
Menyatukan masyarakat Indonesia untuk semuanya bela negara.
Menjadi satu begitu ya.
Pak Hairul, terima kasih banyak.
Sudah bergabung bersama kami.
Ada kata-kata lain yang mau disampaikan?
Artinya kita berharap.
Jangan sampai apa namanya masyarakat juga.
Persoalan ini TNI saya kira sudah.
Cukup dewasa dan yang paling.
Penting adalah ini.
Ikhtiar yang baik untuk menyatukan anak bangsa.
Kan begitu. Sehingga.
Apa yang sudah dirintis dulu oleh Gus Dur.
Hari ini kita bisa lihat dimulai.
Apa namanya, oleh TNI.
Mudah-mudahan juga bisa apa namanya.
Menular ke berbagai lembaga.
Lain. Baik, baik. Jadi menghilangkan diskriminatif.
Itu kembali semuanya bisa menjadi satu lagi.
Lagi-lagi ujungnya adalah kita bela.
Negara bersama-sama. Baik, Pak Hairul Fahmi.
Direktur Eksekutif ISESS, terima kasih banyak.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesian.
Newsroom. Selamat malam, salam sehat.
Selamat malam, Mbak Puspa.